Wakil Ketua MPR dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan.
Arsul Sani mengaku tengah menghimpun berbagai masukan.
Terkait amandemen terbatas Undang-Undang Dasar 1945.
Salah satunya wacana perubahan masa jabatan presiden.
Arsul Sani menyebutkan ada tiga usulan perubahan masa jabatan presiden.
Yaitu tetap dua periode dengan masa jabatan 5 tahun per satu periode.
Selanjutnya, satu periode dengan masa jabatan 8 tahun.
Dan yang terakhir menjadi tiga periode dengan masa jabatan 5 tahun dalam satu periode.
Hal tersebut masih merupakan wacana yang akan diserap.
sebagai masukan dalam amandemen terbatas undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945.

Arsul tidak mengatakan secara pasti.
Namun, hal tersebut harus tetap sesuai dengan arah demokrasi bangsa Indonesia.
Ya, jadi terkait dengan masa jabatan presiden itu.
Itu bukan ada usulan dari MPR.
Tapi kan kita lihat di ruang publik, di media.
Itu kemudian berkembang wacana.
Ada yang ingin masa jabatan presiden tidak dibatasi.
Dua kali tapi menjadi tiga kali.
Tapi juga ada yang ingin masa jabatan presiden ke depan itu cukup sekali saja.
Tetapi tidak 5 tahun, menjadi 8 tahun.
Nah, ini adalah bagian dari diskursus atau wacana-wacana yang berkembang.
Sementara itu, Ketua Fraksi Gerindra di MPR, Ahmad Riza Patria.
Mengaku wacana perubahan masa jabatan presiden belum masuk dalam pembahasan internal mereka.
Soal masa jabatan presiden itu sesungguhnya tidak menjadi pembahasan utama untuk dibahas di periode ini.
Kalau ada satu dua anggota MPR yang mewacanakan, berdiskusi, dialog.
Saya kira sesuatu yang biasa saja, tidak usah direpot berlebihan.
Hal senada juga diungkapkan perwakilan dari fraksi PDIP, Ahmad Basarah.
Yang mengaku belum membahas mengenai masa jabatan presiden.
Nah, kami tidak.
Pernah membahas mengenai masa jabatan presiden.
Atau merubah periode atau pasal Undang-Undang Dasar yang mengatur tentang masa jabatan presiden.
Sehingga oleh karena itu wacana tersebut belum dapat dianggap sebagai wacana.
Apalagi agendanya Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Ahmad Basarah menambahkan, MPR saat ini fokus pada amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Dalam hal GBHN.
Atau garis-garis besar haluan negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.